Tablig Akbar bertema Ijtima Ulama 2020 yang rencananya digelar pada Kamis 19 Maret hingga Minggu 22 Maret di Gowa, Sulawesi Selatan resmi ditunda.
Hal ini dikonfirmasi langsung oleh Bupati Kabupaten Goa, Adnan Purichta Ichsan, lewat akun Instagramnya.
Dalam postingan itu, Adnan menambahkan selanjutnya akan mengisolasi peserta yang telah sampai sebelum dipulangkan kembali ke negaranya masing-masing.
Pihak pemerintah daerah sendiri sudah memeriksa kesehatan peserta dan menyemprot cairan disinfektan di tenda tempat mereka berkumpul di Desa Pakato, Kecamatan Bontomaranu.
Sebelumnya, ratusan peserta dari 48 negara telah tiba di Bontomaranu, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan pada Rabu siang.
Kedatangan mereka untuk mengikuti acara tabligh akbar yang melibatkan ribuan orang.
Pemerintah Kabupaten Gowa sebelumnya juga telah berulang kali meminta panitia membatalkan acara karena rawan penyebaran virus corona.
Namun panitia sempat bersikeras ingin melanjutkan acara.
Kami meminta untuk dilakukan penundaan, bukan pembatalan.
Karena semua protap, prosedur tetap yang ada di wilayah Indonesia, termasuk di luar negeri.
Itu melakukan.
Pelarangan terhadap kehadiran warga negara asing.
Ini sudah diputuskan jauh sebelum adanya virus corona.
Jadi bukan berarti kita ini mau berseberangan dengan pemerintah.
Ini harus dipahami dulu bahwa acara ini sudah dibuat, sudah direncanakan, bahkan sudah diatur sebelum adanya virus corona.
Namun kini pemerintah daerah, petugas keamanan dan panitia acara.
Sudah satu suara untuk menunda acara hingga waktu yang belum ditentukan.